Ibu tidak menyekolahkan Lala. Belakangan ini juga ibu tidak memberi Lala makan.
Ibu malah memanfaatkan tenaganya Lala dan Ibu menguasai harta warisan orang tuanya.
Lantas biaya apa yang harus dikeluarkan buat Lala, Bu?
Ya banyak macem-macem.
Saya minta 10 juta.
Jangan bikin Allah murka.
Ibu sudah menyia-nyiakan anak yatim yang diamanahkan kepada ibu dan ibu masih berani membisniskannya, Bu.
Aduh, udah deh ya.
Udah, sekarang jelas-jelas aja.
Kamu benar mau tinggal di sini?
Kalau memang kamu mau benar tinggal di sini.
Bapak mau ke rumah Lala.
Kamu tinggal di sini.
Bu Ustazah, buka pintu.
Pak Rata, Bu Saja, buka pintunya.
Ustadz, tunggu saja.
Jangan balikin Lala ke Bi Jamilah.
bu jamila buka pintunya
Ternyata nih dua orang ini memang yang sudah menculik Lala.
Kalian pasti berdua bakal minta uang tebusan ke saya.
Atau jangan-jangan nih pada belaga sok baik sama Lala.
Ngebujuk Lala supaya mau tinggal di sini.
Terus akhirnya bakal nguasain semua harta warisannya Lala, ya kan?
Jangan sembarangan menuduh.
Saya bisa laporkan ibu ke polisi.
Karena sudah menganiaya Lala.
Bahkan mengambil harta warisan Lala.
Tapi ibu tidak pernah ngurusin Lala.
Tidak ngasih dia makan, tidak menyekolahkan dia.
Dan kami tidak pernah mempengaruhi Lala untuk tinggal di sini, Bu.
Lala datang ke sini atas kemauannya sendiri.
Karena dia sudah tidak tahan tinggal bersama Ibu Jamila dan Pak Samsul.
Dia ketakutan, Bu.
Begini saja, Bu.
Kalau memang ibu tidak mau ngurusin Lala, kami siap mengurus Lala.
Dan kami tidak minta bayaran dari Ibu.
Masalah harta waris Nala kan Ibu sudah terima semuanya.
Kami tidak akan kutak-katik.
Kami ikhlas ngurus Lala.
Aduh, aduh, Pak, Pak, Pak.
Ya jelas dong.
Harta warisannya Lala, saya yang pegang.
Karena saya ya adalah keluarga asli dari Lala.
Jadi itu harta warisan saya juga.
Jadi sekarang gini aja deh.
Kalau memang Pak Ramlan dan Bu Ustazah Hani mau mengurus Lala, nggak apa-apa.
Tapi ya, ini ingat ya.
Saya minta ganti rugi.
Semua biaya selama Lala tinggal di rumah saya.
Masya Allah, Bu.
Lala baru 1 bulan tinggal bersama ibu.
Ibu tidak menyekolahkan Lala.
Belakangan ini juga ibu tidak memberi Lala makan.
Ibu malah memanfaatkan tenaganya Lala dan Ibu menguasai harta warisan orang tuanya.
Lantas biaya apa yang harus dikeluarkan buat Lala, Bu?
Ya banyak macem-macem.
Nggak usah dipermasalahkan.
Berikan saja apa pun dan berapapun yang diminta Bu Jamila.
Jangan bikin Allah murka.
Ibu sudah menyia-nyiakan anak yatim yang diamanahkan kepada ibu dan ibu masih berani membisniskannya, Bu.
Aduh, udah deh ya, udah.
Punya nggak uang 10 juta?
Kalau nggak punya uang 10 juta, nggak usah ceramah sama saya.
Tuh sana ceramah sama ibu-ibu di masjid.
saya ambil sekarang
Panas.
Ibu Arti, ibu kok mukanya pucat banget?
Ada tumor di rahim saya.
Udah satu bulan ini saya sering pendarahan.
Saya mau ke rumah Bu Jamilah.
Mau klaim asuransi kesehatan saya, Bu.
Waduh, tadinya saya mau menjual kalung ini sama ibu.
Saya nggak enak sama Bu Ustazah.
Saya belum memberikan uang kepada panti-panti, Bu.
Apalagi setelah kemarin mendengar ceramah tentang tanda-tanda akhir zaman.
Merinding saya, Bu.
Jual ke toko aja ya, atau ke orang lain.
Soalnya saya lagi perlu banyak uang nih Bu Tati buat berobat.
Ini juga saya mau ke rumah Bu Jamila nih, Bu.
Ya sudah kalau begitu saya antar ya, Bu, ya.
Ibu terlihat lemah sekali.
Itu kan alasan yang membuat mereka percaya gitu loh, Hani.
Mas, itu jangan-jangan ibu-ibu mau klaim uang asuransi.
Udah, Jamilah tenang aja.
Mas yang ngatasi udah.
Akhirnya saya ketemu sama Bapak.
Ada apa ya, Bu Wati?
Saya kan mau.
Operasi tumor rahim.
Jadi saya minta tolong sama Bapak untuk urusin klaim asuransi saya, Pak.
Aduh, gimana ya, Bu Wati?
Ibu kan baru masuk asuransi baru 1 bulan, Bu.
Jadi ya belum bisa diurus klaimnya, Bu.
Loh, Bu Jamila bilang kan asalkan kita udah bayar asuransi selama 1 tahun,
Kita udah bisa bawa uangnya.
Dan istri saya ini kan bukan pegawai asuransi.
Harusnya ibu-ibu ini percaya kalau itu keluar dari mulut saya sendiri omongan itu.
Kalau saya jelas orangnya kerja di asuransi.
Sebagai konsultan finance di asuransi.
Ya boleh dipercayalah omongan saya.
Bu Jamila tanggung jawab dong.
Butuh biaya operasi.
Santai aja ya.
Biasa aja dong.
Bu Tati dan Bu Wati harus ketahui.
Urusan-urusan lainnya dan peraturan-peraturan gimana?
Ya saya udah gak ikutan.
Eh, dasar penipu ya kalian.
Kurang ajar ya.
Macam-macam ya.
Yang macam-macam ya?
Pergi, pergi cepet.
Tunggu ya pembalasan kita.
Udah pergi, pergi.
Suami saya tambah marah sama kalian.
Pergi cepetan sana.
Harusnya kami berdua yang marah.
Kalian ini dasar penipu ya. Udah.
Sana, cepat, pergi.
pergi pergi pergi
Tahu di mana-mana aturan tuh ada, tahu nggak? Harus tanggung jawab.
Eh, kalau kalian merasa ditipu, lapor sama polisi.
pergi pergi sana
Ibu pendarahan lagi, Bu.
Ibu tahan dulu.
Ya ampun, ya ampun. Bentar lagi.
bentar lagi kita nyampe bu
Aku.
Pak.
Tolong!

Saya sengaja menunggu Bu Tati.
Sebetulnya saya ke sini tadi ingin menanyakan uang sumbangan yang dititipkan kepada Bu Tati.
Soalnya beberapa panti asuhan yang biasa menerima sumbangan kita.
Sudah menelpon saya bolak-balik.
Bu Tati belum memberikan uang sumbangannya.
Saya telah memakai uang amanah dari Bu Ustazah.
Saya tidak memberikan uang itu untuk panti-panti asuhan, Bu.
Tapi saya memakai uang itu untuk membeli kalung ini dan membayar uang premi asuransi.
Tapi uang itu kan tidak sedikit, Bu Tati.
Bagaimana Bu Tati mau menggantinya?
Saya akan menjual kalung ini, Bu, untuk mencicil uang yang telah saya pakai.
Sementara nanti saya tutupi kekurangannya.
Tapi jujur, saya kecewa dengan Bu Tati yang ternyata tidak bisa menjaga amanah.
Benar-benar tanda-tanda akhir zaman sudah semakin dekat.